Akibat cuaca buruk, pencarian empat korban tanah longsor di area eksplorasi Pertamina Geothermal Energi di Lebong, Bengkulu terpaksa dihentikan.
Tim pencari cemas, curah hujan yang tinggi membuat tanah yang masih labil menjadi berbahaya.
Hujan yang mengguyur lokasi longsor di Desa Hulu Lais, Kabupaten Lebong, Bengkulu, menghambat proses pencarian 4 korban yang masih tertimbun.
Pencarian terpaksa dihentikan pada Jumat sore karena membahayakan tim gabungan.
Tim pencari korban yang dipimpin oleh Komandan Kodim 0409 Rejang Lebong Bengkulu telah memetakan lokasi pencarian tiga korban pekerja PT Pertamina Geothermal.
Ketiga korban berada di dalam kontainer yang menjadi tempat tinggal mereka.
Kontainer pertama yang berisi peralatan kerja telah ditemukan dengan jarak 30 hingga 50 meter dari lokasi semula.
Di samping tiga orang ini, terdapat satu anak 3,5 tahun yang belum ditemukan.
Untuk sementara, kalau cuaca hujan seperti ini, kita hentikan dulu.
Sementara itu, satu korban luka berat yang sebelumnya dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Lebong meninggal dunia dan sudah dimakamkan.
Total korban tewas longsor Lebong menjadi 2 orang dan 4 korban lainnya hingga kini belum ditemukan.
Heri Supandi, Bengkulu.
Sementara itu, empat orang korban longsor di kawasan eksplorasi panas bumi PT Pertamina Geothermal Energy atau PGE di Hulu Lais, Lebong Selatan, Bengkulu hingga kini belum ditemukan.
Sementara itu Badan Lingkungan Hidup atau BLH Kabupaten Lebong akan memeriksa.
Manajemen PT PGE.
Badan Lingkungan Hidup atau BLH Kabupaten Lebong akan melakukan
Pemeriksaan terhadap pihak Pertamina Geothermal Energy.
Atas tragedi longsor di kawasan panas bumi PT Pertamina Geothermal Energy di Hulu Lais, Lebong Selatan, Bengkulu pada Kamis lalu.
Jika nanti terbukti penyebab longsor akibat kelalaian pihak perusahaan,
Maka BLH akan memberikan rekomendasi adanya.
Apalagi pihak perusahaan mengetahui bahwa kawasan tersebut rawan bencana longsor karena kondisi tanah yang labil.
Langkah tegas pada hari ini kita akan melakukan BAP secara teknis.
Dan kita akan melakukan kajian teknis, kajian lingkungan hidup.
Dan akan dinaikkan dalam bentuk rekomendasi Komisi AMDAL Kabupaten Lebong.
Undang sendiri, bila ini benar kejadian ini yang sudah memakan jiwa.
Akibat dari kelalaian perusahaan ini merupakan tindak pidana.
Yang diatur dalam Undang-Undang Pengolahan dan Perlindungan Lingkungan Hidup.
Sementara itu, Direktur Utama PT Pertamina Geothermal Energy mengatakan,
Area longsor bukan merupakan wilayah perusahaan.
Di luar kawasan kita, saya sudah katakan tadi lokasi kita, lokasi sumur kita itu yang sudah kita pemboran yang sudah berapa waktu yang lalu.
Itu berjarak lebih dari 2,5 km.
Pada Sabtu pagi, tim SAR kembali melanjutkan pencarian 4 korban yang belum ditemukan.
Tiga di antara korban yang masih hilang adalah pekerja harian lepas PT PGE.
Sementara satu korban lainnya merupakan balita perempuan yang terlepas dari dekapan sang ibu saat terjadi longsor.
Pencarian korban sempat dihentikan karena dinilai membahayakan tim SAR.
Di lokasi tersebut masih terdapat lumpur panas, batu-batu besar,
Serta terjadinya letupan di area sumur panas bumi pada radius

Penghentian juga dilakukan karena faktor cuaca yang tidak memungkinkan.
Bencana serupa pernah terjadi di kawasan tersebut pada 19.
Namun saat itu tidak menelan korban jiwa.
Pihak Pertamina Geothermal Energy menjadikan kawasan tersebut sebagai area pengeboran sumur panas bumi.
Yang akan dijadikan pusat tenaga listrik dari panas bumi.
Heri Supandi, Bengkulu.